Juta nih, Lam. Kalau nggak percaya, lu hitung sendiri.
Maaf Pak Haji ya, saya nggak ngerti nih maksud Pak Haji bawa duit 60 juta kemari maksudnya apa nih?
Alah, lu baru lihat gua bawa 60 juta aja, lu udah bingung.
Sini, lengket itu. Oh, sini. Ini lengket nih.
Ngapain lagi tuh? Si dia tuh orang datang lagi.
jangan jangan dia meladak kita lagi maaf
Jangan-jangan dia mau labrak kita lagi, Mak.
Lihatin aja, kali ini kagak bakal gue biarin.
Tahan bajunya digulung-gulung.
Ngomong apa? Hah?
Ya.
Ada perlu sama dia.
Kalau boleh tahu ada perlu apa ya?
tuh mendingnya tiket
Tiket.
Biasanya break-break di luar.
Oh, iya deh, kita bicara di dalam aja ya.
Ya, lu buka aja sendiri, ntar juga lu tahu.
Masya Allah, Lam.
Duit siapa tuh?
Sulam nggak tahu, Mak.
Udah, jangan bengong aja.
Udah dulu ya belajar ngajinya.
Kayaknya rahasia sampai gue kagak boleh denger.
Jangan-jangan lo sekongkol pengen ngusir gue dari sini ya?
Gak ada rahasia kok.
Lalu ngobrol sama gue senyum senyum sama ponakan gue lu.
Maaf om, kami pamit dulu ya.
Rum, Abang pulang. Ya.
Dek Bayu.
Rum, nih kayaknya ada yang nggak beres nih.
Antara abah lu sama si apa yang lempeng nih, Rumadi.
Pasti ada pembicaraan yang gua kagak ketahui.
Mereka pasti.
Ingin ada pertemuan yang gue tidak ketahui.
Abah sama Umi lu pergi.
Tahu nggak ke mana?
Ya, tenang aja, Rum.
Selama lo masih ngakuin gue encing lo.
Kalau abah ame umi lu macem macem.
Juta nih, Lam.
Kalau nggak percaya, lu hitung sendiri.
Maksud Pak Haji bawa duit 60 juta kemari maksudnya apa nih?
Alah, lu baru lihat gua bawa 60 juta aja, lu udah bingung.
Gimana kalau gua bawa 1 M?
Kalau ini duit kas masjid yang mau dititipin ke saya.
Terus terang, saya nggak mau terima lagi nih.
Eh, Lam, denger ya.
Gua kemari bukan atas nama pengurus masjid.
Gua kemari atas nama pribadi.
Ini duit apaan?
Ini duit 60 juta.
Memangnya si Robi ada bisnis apa sama Haji Muhyiddin?
Jangan-jangan Abah pinjem duit lagi sama Bang Rahmadi.
Buat bayar utangnya sama Bang Robi.
Aduh, kalau benar bisa makin rumit nih urusannya.
Sabun coleknya enggak?
Ada dong. Masa
Warung lengkap kayak begini yang ntar.
Lagi mau jadi minimarket.
Sabun colek aja kagak ada sih.
Sabun kucing anggora.
Umi sama Abah habis dari mana sih?
Kok kayaknya seneng banget?
Rum, layani dulu pembeli ya.
Abah sama Umi mau istirahat ya.
Udah, ayo. Iya deh.
Ingat ya, Bah.
Jangan ampe si Rumana tahu.
Ame si Mahmud tau.
Kalau kita tuh abis ngelabrak si Sulam.
Yang penting hati kita puas, Mi.
Ngeliat muka si Sulam.
Rodiah sama emak.
Padahal itu untuk bayar utang Mas Robi.
Kesalahannya tadi tuh.
Jadi gengsi kita turun deh.
Di depan orang orang itu.
Ya, namanya juga keceplosan, Mi.
Girangnya.
Tapi Bah, Umi yakin.
Kalau nggak jantungnya emak.
Pasti jantungnya si Rory yang bakal copot.
Denger kita ngomel tadi.
Abah sama Umi katanya mau istirahat.
Kok cekikikan gitu?
Abah lu nih ajak bercanda melulu.
Katanya ingat masa lalu ya, Bah ya.
Lihat deh, kenapa ya Pak Haji Sulam dari tadi itu mondar mandir?
Haji Sulam teh kelihatannya gelisah amat.
Aya naon, Ji?
Ntar kalau Robi datang, suruh langsung masuk ya, temenin saya.
Oh, insya Allah, Ji.
Emang jangan lupa ya.
Ntar lupa lagi.
Kasak kusuk aja sih sama Lela.
Coba, kenapa ya?
Kelihatannya Pak Haji Sulam kayak emosi gitu deh.
Gak marah sama kita.
Gak usah dipikirin.
Kalau Haji Muhyiddin ketemu sama Haji Sulam.
Tom and Jerry kali, Mang Ojo.
Salah-salah mulu deh ngomongnya.
Tuh Bang Robi udah dateng.
Biar Lela aja yang ngasih tau ya.
Maka tuh silakan.
Teh manis dong, satu.
Robi haus, minta dibuatin es teh manis.
Kalau minum es dulu itu kelamaan.
Haji Sulam teh sudah lama menunggu.
Teh manisnya mana?
Udah ditungguin sama Pak Haji Sulam di dalam.
Kayaknya penting deh.
Kenapa kamu gak bilang dari tadi?
Katanya Bang Robi minta dibuatin es manis, katanya haus.